Terima kasih Pak Ade Patmo Sarwono, Duta Besar Republik Indonesia untuk Yordania dan Palestina.
Nah, pada saat itulah badan bilang saya minta makan lagi.
Dan kita beralih ke kasus penipuan melalui aplikasi Binomo yang masih menjadi sorotan publik.
Mengalami luka di bagian perut hingga harus dilarikan ke rumah sakit.
Dalam kasus yang parah, difteri bisa memicu berbagai komplikasi yang beresiko fatal.
Jadi kita membahas mengenai hitung suara, penghitungan suara, dan logistik.
Ya, biasanya kan orang yang sudah berusia lanjut akan mengalami perubahan fungsi sistem tubuh yang berujung pada perubahan kejiwaan.
Jadi kebetulan masuk ke Divisi 1 Jakarta dan waktu itu lahirlah WNBL ya.
Serta tumbuhnya industri pendukung infrastruktur televisi digital.